Oke, jadi untuk ngambil sampah-sampah kecil yang masuk ke dalam gorong-gorong, petugas itu
Nggak cuma bisa ngambil dari atas, tapi juga harus masuk ke dalam lubang-lubang gorong-gorong.
Seperti ini. Ini kita masuk ke dalam Bu ya Pak? Boleh Pak, silakan Pak. Saya ikut. Kita akan coba lihat.
Isinya seperti apa? Apakah banyak sampah dan sampah jenis apa aja yang ada di dalam sini?
Jadi sampahnya nggak cuma ngalir di sungai, tapi juga nyangkut di tempat-tempat kabel kayak
Gini nih, ini sampahnya sampah apa aja nih Bu, Pak? Ini ada plastik, baju, potongan kain. Tali, plastik, Oke.
Dan ini kabel-kabel, entah ini kabel apa nih Bu ya? Itu juga masuknya ke selokan air ya, nggak punya. Ini kabel.
Jalur sendiri. Jadi nggak heran kalau sampah juga ikutnya.
Nyangkut ke tempat-tempat kayak gini. Ya, betul. Nah, ini udah dikumpulin sama Bapak, boleh kasih lihat ke kamera Pak sampahnya Pak. Nah, ini sampah-sampah.
Yang dikumpulin, baru masuk kita udah dapat sampah-sampah udah kayak tali rafia, ada tali plastik.
Kantong plastik, kemasan makanan, kemasan sampo. Banyak ya Pak pokoknya Pak.
Iya. Lanjut lagi, Pak. Iya, ambil ambil. Karena tumpukan batu longsoran ini.
Setiap hari selalu ada sampah di sini? Iya, selalu ada. Selalu ada. Apalagi.
Hujan. Musim hujan. Iya, dia turun dari atas ke bawah.
Jackpot, dapat sepatu. Kita cari pasangannya nanti, Bu ya.
Sehari dapat berapa karung, Bu, biasanya?
Ya, kurang lebih 10 karung ada. 10 karung ya? Iya. Pasti itu ada sampahnya. Pasti ada lah.
Kita udah nyisir, tetap aja masih dapat sampah-sampah jenis kayak gini. Dan ini membuktikan bahwa
Sisa konsumsi kita masyarakat Jakarta yang berkontribusi mengisi sampah di selokan-selokan seperti ini.
Sedotan, sumpit, gelas. Nggak ada habisnya. Udah beberapa titik sampah tuh walaupun udah seolah-olah udah
Bersih tapi tetap ada sisanya, satu dua nyelip-nyelip di antara batu-batu, di dalam selipan gorong-gorong itu pasti masih ada.
Ibu setiap hari kayak gini, Bu?
Tega ya kita yang udah buang sampah sembarangan.
Ini baru berapa meter ya Pak ya? Paling 10 meter ya?
10-15.
Meter tapi sampahnya udah segini banyak.
Ini suka dukanya apa nih Pak, bersihin sampah di gorong-gorong ini?
Ya saya begitu nemuin kabel-kabel yang nggak jelas aja itu.
Harapannya apa nih, Bang? Pengennya
Gimana sih? Mudah-mudahan pada sadarlah masyarakatnya jangan buang sampah sembarangan.
Jangan buang sampah sembarangan.
Sebagian sampah yang sudah diangkut dari gorong-gorong kemudian diangkut ke mobil bak.
Agar tidak mengganggu pengguna jalan.
Setelah istirahat sejenak, tim melanjutkan tugas kembali ke dalam gorong-gorong.
Memungut satu persatu sampah dari dalam gorong-gorong.
Agar tidak mengganggu jalan air.

Jadi setelah keluar dari saluran air atau gorong-gorong ini memang.
Ini adalah tahap pertama bagaimana para petugas penyaring sampah.
Agar tidak masuk ke badan sungai.
Ini adalah Sungai Pesanggrahan.
Dan upayanya tidak berhenti sampai di sini.
Para petugas juga masih menyaring atau mengambil sampah-sampah.
Yang akhirnya hanyut.
Tidak tersaring ketika ada di gorong-gorong.
Upaya mencegah banjir dilakukan oleh petugas karena sampah tidak pernah berhenti datang.
Melalui aliran sungai dan badan air.
Dan potensi banjir meningkat saat sampah memenuhi badan air.
Nah, emang setiap hari kita bersihkan gini.
Ini sampah ini kiriman, Mas.
Kiriman semua dari kita perbatasan wilayah Tangerang Selatan.
Masuk ke Kali Pesanggerahan, langsung ke Jakarta Barat.
Setiap hari kita menampung sampah itu kita bikin kubikasi.
Kubik setiap hari kita angkat.
Memasuki musim penghujan.
Dinas Lingkungan Hidup Provinsi DKI Jakarta.
Melakukan antisipasi banjir.
Tidak hanya di dalam gorong-gorong.
Badan sungai, juga pintu air.
Menjadi prioritas agar saat arus air datang semakin deras.
Tidak ada sampah yang menghalangi laju air.
Bulan Oktober kita sudah siap.
Jangan sampai gara-gara hujan.
Sampah tidak tertangani yang mengakibatkan dampak banjir.
Jadi ketika musim hujan,
Apalagi seperti kemarin gambaran.
Itu siaga 1.
Itu sampah orang mengatakan seperti pasar swalayan.
Semua barang ada.
Berbagai upaya yang dilakukan oleh para petugas UPK Badan Air.
Baik di selokan.
Gorong-gorong, juga badan sungai tentu saja.
Tidak akan cukup jika kesadaran masyarakat.
Masyarakat terhadap sampah.
Masih rendah. Saat sampah masih terbuang.
Ke jalur air oleh siapa pun.
Jakarta merupakan buah karya kita, manusia.
Yogi.